Sementara itu pelatih Korea Selatan Hwang Sun Hong menilai Indonesia telah menjadi tim bagus di bawah kepelatihan Shin Tae-yong.
Korea Selatan harus waspada agar bisa memenangi laga ini.
네, 그 신 감독 그 저번 일본전 할 때, 아, 그러니까 와서.
tapi ini adalah pertempuran yang harus diperoleh untuk menang
됐고, 하지만 그 승리를 해야 되는 경기이기.

Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar sudah ludes terjual. Suporter Timnas Indonesia akan berkumpul dan memanaskan stadion dengan sorak-sorai. Para suporter berharap Timnas kembali.
Bisa mengalahkan Korea Selatan.
Namun saudara, para pendukung timnas Indonesia dibuat khawatir.
Pasalnya pengadil di laga Indonesia melawan Korea Selatan adalah wasit kontroversial.
Nama Shaun Evans ini sudah tak asing lagi di telinga warga Indonesia.
Sang pengadil asal Australia ini pernah memimpin tiga laga Liga 1 Indonesia.
Marselino Ferdinan maksud kami, yang mampu menunjukkan penampilan terbaiknya.